Dapat. Yeay. Tidak sia-sia 10 menit waktu saya menunggu.
Anda sudah merencanakan akhir pekan?
Weekend Getaway kali ini, saya akan mengajak Anda ke Tangerang Selatan.
Tentunya dengan ragam aktivitas luar ruangan yang ramah anak.
Berlokasi di Serpong Lagun, Lubana Sengkol.
Menjadi destinasi rekreasi nan asri dengan luas 8 hektar.
Mulai dari restoran keluarga dengan kolam pancing,
Wisata menangkap monster fish atau ikan raksasa.
Kita jajal satu persatu ya.
Ha, latihan apa ini, Pak?
Ini katanya kalau panahan itu untuk bikin konsentrasi ya nggak sih?
Untuk bisa melihat ketajaman mata juga ya kan.
Saya juga mau latihan, tapi ini bocah-bocah kayaknya udah pada semangat nih semuanya.
Kita latihan ntar ya Pak ya.
Oke.
Tangan kiri memegang busur diluruskan sejajar bahu.
Tinggal tarik anak panah dengan tangan kanan hingga ke wajah.
Teorinya sih gampang ya, tapi hasilnya.
Buset, jauh banget.
Oh my God.
Wahana panahan ini bisa Anda jajal hanya dengan Rp50.000.
Tak usah khawatir.
Kakak-kakak petugas di sini akan mendampingi dan mengajarkan putra-putri Anda cara memanah.
Bila memanah bermanfaat untuk melatih fokus sekaligus otot tangan.
Kalau Flying Fox, apa cuma seru-seruan saja?
Nah, jadi kalau outbound itu tuh nggak seru kalau nggak flying fox. Kaki kanan 100 Nggak apa-apa, pakai aja.
Biasanya tuh selalu untuk uji adrenalin.
Kalau buat anak-anak mungkin ngelatih biar nggak takut ketinggian.
Bisa seperti itu.
Alat pelindung diri berupa harness dan helm ini hukumnya wajib.
Karena meluncur dari ketinggian 30 meter, keamanan dan keselamatan harus jadi prioritas.
Karena Flying Fox menawarkan sensasi terbang dari ketinggian.
Saya harus menaiki anak tangga untuk siap terjun bebas.
Kali ini saya tak sendiri, saya ditemani dua keponakan saya, Noval dan Ubay.
Satu, dua, ayo Pak. Yeay.
Dengan kecepatan 50 km per jam, tubuh rasanya melesat cepat sembari memandangi danau kecil.
Untuk menaiki Flying Fox, Anda cukup merogoh kocek Rp35.000 saja.
Usai bermain Flying Fox, kami melanjutkan rekreasi dengan menaiki perahu kano.
Pak Fatur, nah ini saya mau bawa ponakan saya nih.
Nggak susah kan ya?
Nggak susah, gampang.
Cuman kita perlu safety-nya aja.
Danau sedalam 7 meter ini cukup tenang.
Meski demikian, tetap harus menggunakan jaket pelampung ya.
Satu perahu kano bisa dinaiki maksimal dua orang dewasa atau satu orang dewasa bersama dua orang anak.
Untuk menaiki wahana kano, Anda cukup merogoh kocek Rp15.000 saja.
Setelah mendengar instruksi dari Pak Fatur,
Saya yang baru pertama kali mencoba menaiki kano ternyata tak sesulit yang dibayangkan.
Tinggal mendayung ke kiri untuk berbelok ke kanan.
Atau mendayung ke kanan untuk berbelok ke kiri.
Usai puas mengitari danau,
Saya mencoba balapan dengan perahu yang didayung Pak Fatur untuk kembali ke dermaga.
Sayang sekali, perahu saya dan Noval belum berhasil menandingi perahu Pak Fatur.
Ini Pak Fatur, boleh bantu saya?
Oke, Nova bisa turun.
Aktivitas outbound bikin perut lapar.
Agar ikan yang saya makan masih segar, saya harus pancing ikannya dulu ya.
Tapi jangan mancing keributan ya.
Ikan aja yang dipancing.
Ada puluhan saung yang berjejer menghadap kolam pancing.
Di sini Anda bersama keluarga bisa makan siang di saung.
Sembari memancing ikan yang langsung dapat dibakar.
Dengan Rp750.000 untuk 10 orang.
Sepadan dengan ragam makanan yang Anda dapatkan.
Termasuk alat pancing yang disediakan pengelola.
Butuh kesabaran pemirsa kalau memancing.
Sepuluh.
Menit berlalu, akhirnya kail saya berhasil menangkap ikan gurame.
Tidak sia-sia 10 menit waktu saya menunggu.
Emang seru sih kalau mancing.
Harus nguji kesabaran banget.
Ih, kau masuk lagi ya.
Atau mau digoreng nih?

banyak anak anak saya lihat dari tadi nih yang main main
macam macam mencari wahana
mancing pun juga anak anak

Untuk anak-anak sendiri sih lebih ke edukasi sih ya.
Belajar sabar tentunya ya.
Kalau orang mancing itu kan harus sabar.
Jadi kita mengedukasi anak-anaknya atau yang bapak-bapaknya juga yang dewasa.
Itu sih sebetulnya.
Sama tadi, saya juga harus sabar ngambil ikan sampai akhirnya.
Ada di depan meja saya.
Dan kita nggak sabar pengen coba nih, Bu.
Gurih manis gurame lumer di lidah.
Anda juga bisa memesan menu lain loh.
Ada ayam pejantan yang dagingnya empuk banget.
Perut saya yang sudah keroncongan sejak bermain outbound.
Minta segera diisi.
Anda yang punya hobi memancing,
Bisa adu kelihayan memancing dengan ikut perlombaan.
Sistem perlombaan dihitung berdasarkan poin.
Dengan melihat jenis ikan yang didapat dan berat ikannya.
Kalau tadi saya mancing.
Ikan yang untuk saya makan.
Itu empangnya ya memang untuk keluarga.
Tapi kalau ini empangnya.
Ada 18 ton total ikan yang ada di sini.
Di sini ada ikan-ikan jenis monster fish.
Yang ukurannya bombastis.
Serta diberi waktu 2 jam untuk berlomba.
Mengumpulkan poin sebanyak-banyaknya.
Ini ikan bawal, Pak.
Wah, berapa kilo kira-kira ya?
Setelah melihat jenis ikan dan mengukur bobotnya,
Ikan kembali dilepas.
Lengkap sudah wisata saya akhir pekan ini.
Cukup melipir sedikit dari hiruk pikuk Jakarta.
Beragam aktivitas bisa saya jajal.
Dengan suasana alam dan ragam aktivitas.
Yang semuanya bisa dinikmati dalam satu waktu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang Selatan.